Dan selanjutnya masih dari dunia pendidikan, ada yang membanggakan.
Laboratorium Mikro untuk Riset Pertumbuhan Tanaman Padi.
Yang dilakukan oleh SMA Jakarta, Bandung, dan Jayapura.
Berhasil lolos dan diterbangkan NASA ke luar angkasa.
Bagaimana pertumbuhan padi dalam keadaan tanpa gravitasi di luar angkasa?
Meski tidak memiliki roket untuk luar angkasa,
Tapi sejumlah siswa sekolah menengah Indonesia.
Berhasil mengirim laboratorium mikro tanaman padi ke antariksa.
Microlab itu telah dibawa oleh Badan Antariksa Amerika Serikat.
Dengan menumpang roket Atlas V, Rabu 23 Maret 2022.
Riset pertumbuhan tanaman padi itu digarap siswa sekolah menengah di Bandung.
Jakarta, dan Jayapura.
Dari Papua, siswa yang menjadi peneliti muda itu.
Murid SMA Advent Doyo Baru, Titus Lamek Yewi, dan Bob Royen Sabatino Kawai.
Mereka sukses membawa penelitiannya melewati tes penerbangan.
Sehingga dianggap layak dibawa ke luar angkasa.
Jadi waktu pertama kali kita dites di Dinas Pendidikan.
Kita mendapat hasilnya, saya bersama teman saya dan beberapa teman lain.
Khususnya kami di Papua ada 4 orang, kami dinyatakan lolos.
Padi akan berkembang di luar angkasa.
Kalau kita tahu kalau bumi mempunyai daya gravitasi.
Ya.
Saat ditanam ke tanah, maka akan tumbuh.
Tapi kalau padi di luar angkasa itu kan sesuatu yang baru.
Jadi dari ini kami dipilih, direkrut oleh Surya Institute.
Untuk menjadi peneliti-peneliti muda untuk mengikuti program.
Untuk bisa mengembangkan akan riset ini, tanaman padi.
Sebagai tim gabungan 20 peneliti muda Indonesia.
Mereka akan mempresentasikan hasilnya di Conference of the American Society.
Albert Matatula, Jayapura.